Kembali bersama The World Tonight, pertemuan tahunan Bank Dunia dan IMF di Bali telah berakhir.
Lalu apa saja kebijakan yang dihasilkan? Berikut laporan koresponden Ruli Kurniawan.
Annual Meetings IMF World Bank 2018 Nusa Dua Bali resmi ditutup oleh Menko Maritim.
Menteri Keuangan, Gubernur Bank Indonesia, Managing Director IMF, dan juga Presiden World Bank Group.
Di mana menurut IMF dan juga World Bank, pelaksanaan annual meeting sekali di Indonesia cukup berhasil.
Dan mereka menantikan bagaimana jalannya annual meetings di Maroko tahun 2000.
Dan juga yang menarik, closing statement yang tadi dibawakan oleh Sri Mulyani yang mengatakan bahwa
Ia akan mendoakan negara-negara di Amerika Serikat, Eropa, Jepang dan juga Cina agar bisa bertahan menghadapi winter yang akan datang.
Dan apabila mereka membutuhkan bantuan dari negara-negara yang berkumpul.
Saat ini di Bali, maka akan diberikan bantuan tersebut dengan tangan terbuka.
Asalkan ada komunikasi dan kerjasama serta koordinasi yang baik.
Ada beberapa highlights yang bisa dirangkum dari 7 hari pertemuan annual meetings di Bali kali ini.
Yang pertama adalah memang diperlukan kerjasama, komunikasi, dan koordinasi antar negara-negara.
Untuk bisa menstabilkan perekonomian dunia terkait dengan adanya trade war antara Amerika dan juga China.
Serta semakin tingginya harga minyak di dunia.
Yang kedua mengenai pembiayaan.
Lalu yang ketiga juga ada permasalahan climate change di sini memang harus segera diantisipasi.
Lalu juga akan dibahas mengenai Bali Fintech Agenda dan juga pembahasan mengenai green economy serta ekonomi syariah.
Adapun kesepakatan yang terjadi dengan Indonesia selama berlangsungnya annual meetings ini.
Yang pertama, adanya kesepakatan akan investasi sebesar 202 triliun rupiah.
Pada 14 BUMN dalam 16 proyek.
Lalu yang kedua, di mana Asian Development Bank akhirnya akan memberikan hutang kepada Indonesia.
Terkait dengan disaster risk sebesar 1 miliar dolar Amerika Serikat.
Dan yang ketiga, di mana World Bank akhirnya akan memberikan hutang kepada Indonesia sebesar 1 miliar dolar.
untuk rekonstruksi di lombok dan juga palu serta akan memberikan hibah bantuan sebesar lima juta dolar amerika serikat

Dan yang terpenting dari pertemuan ini adalah bagaimana Indonesia, bagaimana pemerintah Indonesia bisa memfollow up setiap agenda yang dibahas di sini.
Dan bisa meningkatkan perekonomian Indonesia di kemudian harinya dengan beragam pertemuan dan kerjasama dengan negara lain.